Munculnya wabah COVID-19 membawa banyak perubahan dalam tatanan hidup manusia.
Dan melahirkan beberapa adaptasi kebiasaan baru.
Salah satunya adalah penyediaan fasilitas cuci tangan di tempat umum.
Guna menerapkan hidup sehat dan mengurangi penyebaran virus corona.
Namun, amankah tempat cuci tangan umum dari virus corona?
Untuk mengelaborasi hal tersebut, dalam segmen Dokter Menjawab kali ini,
Sudah bergabung dengan kami melalui sambungan Zoom, Dr. Agus Dwi Susanto.
Dokter spesialis paru yang juga Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia.
Selamat siang Mbak Frida, terima kasih, kabar baik.
Dok, ada pandangan bahwa penularan COVID-19 juga mungkin terjadi di tempat cuci tangan umum.
Apa pandangan Anda mengenai hal ini?
Terima kasih, Mbak Frida.
Jadi seperti halnya fasilitas-fasilitas umum.
Kita ketahui bahwa tempat tersebut memiliki potensi terjadinya transmisi atau penularan SARS-CoV-2 atau COVID-19.
Tentu tetap harus menjalankan protokol kesehatan.
Karena potensi itu bisa terjadi penularan secara langsung.
Ketika berbicara, ketika batuk atau bersin, atau tidak langsung.
Ketika kita menyentuh benda-benda di sekitar tempat cuci tangan tersebut.
Berapa lama virus bisa hidup di tempat seperti wastafel cuci tangan umum, dok?
Itu sebenarnya tergantung dari bahan dari wastafel itu.
Ada yang dari stainless steel, ada yang dari porselen, atau dari bahan lain.
Bervariasi ya, ada yang hanya bertahan 3 jam, ada yang 6 jam.
Bahkan ada beberapa yang sampai bisa bertahan 48 jam ya.
Saran untuk menghindari resiko penularan di tempat cuci tangan umum?
Tentunya kita wajib menjalankan protokol kesehatan yang tadi saya sampaikan.
Ya. Kita harus menggunakan masker tetap pada saat kita cuci tangan di tempat umum.
Kemudian kita menjaga jarak ya, supaya ini bisa mengurangi transmisi.
Dan yang ketiga tentu kita melakukan cuci tangan dengan langkah cuci tangan yang benar.
Sesuai dengan WHO. Dan yang terpenting adalah ketika selesai cuci tangan,
Maka yang menjadi krusial pada saat kita mematikan airnya ya.
Karena pada saat kita mematikan air itu, kita berpotensi.
Memegang kembali kerannya. Padahal kita tahu tangan kita sudah bersih.
Kalau kita memegang lagi, maka tangan kita menjadi terkontaminasi.
Oleh karena itu, pada langkah terakhir cuci tangan ketika menutup keran.
Untuk keran yang tidak otomatis, sebaiknya kita menggunakan tisu atau.
Atau alat yang kita bawa dari rumah sendiri untuk menutup keran air tersebut.
Atau kalau tidak membawa tisu, kita bisa memutar kerannya.
Menggunakan siku tangan ya, itu yang bisa mengurangi transmisi.
Tentunya untuk kita cuci tangan menggunakan air yang mengalir.
Maka jenis sabun yang disarankan adalah sabun yang memiliki antiseptik ya.
Kemampuan antiseptik. Karena kita ketahui itu bisa membunuh virus.
Termasuk SARS-CoV-2, dan mereknya terserah apa saja.
Yang terpenting dia memiliki kemampuan sebagai sabun yang ada antiseptik. Itu saja.
Terakhir boleh dijelaskan dok bagaimana cara mencuci tangan yang aman dan benar?
Langkah-langkah cuci tangan yang benar itu sudah disampaikan oleh WHO.
Yaitu yang pertama tentu kita nyalakan dari air yang mengalir tersebut.
Kemudian kita basahi tangan kita, setelah itu kita berikan sabun di telapak tangan ya.
Kita putar-putar sabunnya, kemudian dibersihkan.
Ya, punggung tangan kiri, kemudian punggung tangan kanan.
kemudian punggung tangan kanan setelah itu kita ambil sabun
Jari-jari telapak tangan kanan kiri saling dikaitkan.
Setelah itu ibu jari diputar ya kanan kiri.
Setelah itu terakhir tentu dengan membersihkan telapak tangan ya.
Menggunakan ujung-ujung jari kanan tangan sebelahnya.
Kanan kiri dilakukan seperti itu.
Baik, terima kasih Dr. Agus Dwi Susanto atas waktunya.
Kesehatan adalah harga yang tidak ternilai.
Karena itu, ingatlah pesan ibu, 3M, memakai masker, menjaga jarak,
Menghindari kerumunan dan mencuci tangan dengan sabun di air mengalir.
Agar ibu dan keluarga yang kita cintai tetap sehat walafiat.
Jangan jadi korban kelalaian kita.
Demikian segmen Dokter Menjawab kali ini.
Saya Frida Litwina, terima kasih dan sampai jumpa.